Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Kita akan langsung masuk ke dalam segmen bersama dengan teman-teman mahasiswa.
Ini dari tadi perdebatannya cukup panas.
Apakah teman-teman mahasiswa sudah punya pandangan lain?
Sudah ada teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya Palembang, Sumatera Selatan.
Oke, yang mau bertanya siapa duluan?
Waktunya 1 menit 1 menit ya, karena waktu kita nggak banyak.
Teman-teman melihatnya bagaimana?
Apakah narasi yang disampaikan Anies Baswedan ini bisa meyakinkan teman-teman?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam abang semua.
Tadi ada Bang Ges, Bang Faldo, Bang Deddy, Bang Irwan, Bang Hanta, juga Mbak Rifana tentunya.
Sebelumnya perkenalkan, saya Fajrul merupakan seorang mahasiswa yang saat ini berkecimpungan di organisasi mahasiswa, Badan Eksekutif Mahasiswa di Universitas Sriwijaya.
Nah, di sini saya ingin sedikit menanyakan tentang Pak Anies selaku calon Presiden Republik Indonesia tahun 2024.
Nah, namun di sini dari tadi saya dan teman-teman di sini menyimak diskusi pembicaraan dari abang-abang semua.
Sepertinya semuanya ini pada pakai

Gitu kan.
Kami sebagai mahasiswa kembali mengingatkan bahwasannya dalam berdiskusi sebaiknya kita menggunakan otak saja tanpa otot gitu, Bang. Ada otot.
Biar diskusi kita ini berjalan lebih efisien dan lebih jelas arahnya.
Nah, mungkin pertanyaan langsung saja.
Di sini saya ingin mempertanyakan terkait kinerja Anies semasa menjabat sebagai Gubernur Jakarta 2017.
Walaupun tadi sudah dijelaskan oleh Bang Geis prestasi-prestasinya, tapi masih ada beberapa pertanyaan. Yang pertama terkait

Yang kedua terkait sumur resapan.
Yang mana ini dinilai kurang efektif menurut saya.
Karena sumur dan tanah yang disediakan ini tidak memiliki dampak yang positif.
Malah lebih mengarah kepada pengeluaran dana yang kurang efektif. Ya.
Lalu yang ketiga terkait Formula E dan J.
Nanti temennya nggak dapat kesempatan nih.
Formula E dan JIS apa nih?
Terkait pengalokasian dananya yang sampai sekarang menurut saya ini pembangunan ini apakah memiliki ROI-nya.
Return of investment-nya setimpal dengan dana yang dikeluarkan.
Karena pembangunannya sendiri kan anggarannya mencapai puluhan miliar.
Nah, mungkin dengan kinerja dan data seperti ini, apakah bisa dijamin bahwasanya Pak Anies ini bisa membawa pembangunan yang berkelanjutan?
Serta penjaminan kualitas hidup masyarakat yang meningkat.
Dan jaminan apa yang bisa membuat Anies sebagai
wah banyak banget ini
Waktunya nggak cukup.
Nanti. Terus, terus, terus.
Ini padahal kita lagi bahas kritik panasnya Anies, bukan kinerjanya Anies.
Tapi nggak apa-apa lah sekalian ini mungkin Bang Gies habis ini kampanye.
Ya, satu lagi.
Asik banget ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
apakah suara luki sudah terpengar kak
Sudah, silakan.
Oke, baik. Terima kasih atas waktu dan kesempatannya.
Saya Luki Ramadan.
Karena tadi teman saya sudah menyampaikan beberapa poin yang sudah kami bahas.
Dan di sini saya ingin menyampaikan beberapa isu sentimen yang sudah ada beberapa hari yang lalu.
Dengan beberapa hal yang terjadi beberapa belakangan ini.
Seperti dengan ditetapkannya tersangka salah satu politisi ataupun menteri di Kabinet Jokowi, yaitu Johnny G. Plate.
Dalam hal ini, apakah memang benar dari segi pemerintah pusat?
Itu tidak adanya intrik intervensi politik yang diberikan.
Dan juga bagi koalisi Anies Baswedan tersendiri.
Apakah dengan ditetapkannya Johnny G Plate sebagai tersangka
Itu merupakan bentuk pukulan dan juga akhirnya bagaimana kalian untuk dapat meyakinkan kami selaku pemilih muda pada tahun 2024 nanti.
Untuk bisa memilih bakal calon presiden dari Partai Nasdem.
Terima kasih, ini bagus banget pertanyaannya.
Langsung saya kasih kesempatan Bang Gies, waktu kita nggak banyak ya.
Ruang terbuka hijau.
Oke, ruang terbuka hijau.
Terima kasih Fajrul atas pertanyaannya.
Yang pertama tadi menyatakan pertanyaan tentang bagaimana tentang ruang terbuka hijau.
Di Jakarta itu pembangunan ruang terbuka hijau sangat amat masif.
Dari 400 mencapai hampir 500.
menjelang anis itu empat ratus enam puluh
Taman-taman di Jakarta yang dibangun baru maupun yang direvitalisasi.
Yang kedua, jarak taman itu memperhatikan jarak tempuh burung.
Agar unggas kembali bisa hidup dengan riang gembira di kota ini.
Kalau Anda melewati Sudirman Thamrin, kupu-kupu dan capung pun udah hidup kembali.
Artinya apa? Ada udara yang lebih baik.
Jadi ruang terbuka hijau itu di Jakarta.
Baik apakah itu trotoarnya dengan pertamanannya, juga dengan taman-taman yang dibangun.
Dan konsepnya itu tidak ada yang template.
Konsepnya itu disesuaikan dengan keaspirasi dan kebutuhan warga.
Itu tentang ruang terbuka hijau.
Tentang Formula E.
Formula E itu sudah diteliti oleh Indef.
Tingkat keuntungannya 3,5 kali.
Lipat dari, bukan dengan keuntungan langsung ya.
Itu jumlah angkanya saya lupa.
Silahkan buka diskusi Indef di Universitas Al Azhar.
Jadi 3,5 kali dari yang dikeluarkan.
Lebih tinggi dibandingkan dengan MotoGP.
Itu penelitiannya Indef tentang Formula E.
Lalu pertanyaannya yang terakhir.
Soal ini penetapan tersangka.
Saya kasih kesempatan ke Bang.
Irwan, penetapan tersangka ini bagaimana kemudian dari Koalisi Perubahan meyakinkan teman-teman muda ini tadi?
Bahwa koalisi Anda, capres Anda ini anti korupsi.
Kemudian ini tidak akan mengganggu nanti ya ke depan.
Ini sekaligus statement penutup.
Ya, saya pikir sangat tegas ya Anies Baswedan di dalam pidatonya kemarin untuk membuka seluas-luasnya kasus ini.
Dan ingat, kasus korupsi ini bukan hanya di apa namanya yang lagi apa namanya diterima oleh partai kolega kami.
Tetapi juga hampir di rata di kabinet Pak Jokowi ada beberapa ya yang kena.
Semua partai bilang lah.
Ya, dari apa namanya kementerian ada beberapa yang kena.
Dan saya pikir rekam jejak Pak Anies sangat-sangat jelas ya bagaimana beliau sangat komit terhadap pemberantasan korupsi.
jadi itu tidak akan mengganggu ya
Tidak akan mengganggu.
Perubahan ataupun.
Justru mau saya kasih pantun.
ya silahkan pak anies
Sekaligus penutup ini ya.
Adik-adik ini tidak akan mengganggu karena kami sangat kokoh dan solid.
Saya kasih pantun aja nih.
Jadi berangkat dari Samarinda ke Balikpapan.
Nah, terbang ke Jakarta.
Lewat Bandara Sepinggan.
Demokrat, Nasdem, PKS di Koalisi Perubahan dan Persatuan.
Kokoh dan solid mengusung Anies Baswedan jadi.
Sebentar sebelum ke Bang Deddy.
Saya mau ke Anda.
Tadi dikatakan apakah kemudian ada intervensi dari pemerintahan ataupun kekuasaan dalam kasus korupsi BTS itu tadi.
Tadi ditanya oleh Luki.
Mas Luki, terima kasih concernnya.
Salam untuk teman-teman Unsri.
Ya, yang jelas penegakan hukum clear.
Ya, tidak ada tebang pilih.
Kawan, lawan, dekat, dalam, siapa pun.
Termasuk orang-orang di lingkaran partai pendukungnya Pak Jokowi.
Kan bisa dilihat ya.
Jadi sikap kita sudah jelas bahwa sebagai seorang calon presiden.
Mas Anies bebas menyampaikan pendapat, dilindungi konstitusi.
Kita yang di pemerintahan, yang ngerti prosesnya juga pengen tahu.
Dan katanya Mas Anies juga ingin lanjutkan.
Jadi perubahannya di mana?
Terus juga soal bagaimana menjelaskan soal ketergantungan kita soal impor misalnya.
Itu gimana caranya?
Itu gimana caranya?
Pengen sih bahas soal subsidi listrik mobil itu, tapi nantilah di kesempatan lain.
Terus selanjutnya kita pengen mendengar caranya gimana untuk soal jalan tadi.
Jadi spirit aja nggak cukup bicara untuk jadi presiden.
Karena Pak Jokowi spiritnya sama dan Pak Jokowi sudah melakukan terbukti.
Singkat saja Bang Deddy.
Apalagi kalau yang indah, menarik.
Yang kadang-kadang berbeda dengan yang sebelumnya.
Tapi ingatlah kalau orang berjanji.
Misalnya saya mau cerita gini aja.
Dulu janji rumah DP 0 rupiah.
Wih, ini kita terharu waktu itu.
Yang terjadi dari target 200.
Lalu bicara rumah aman 4 unit dari target 200.
Lalu bisa bicara wiraswa apa?
Yang bikin anak muda tertarik sama Sandi waktu itu.
Tapi memerintah, mengelola pemerintahan.
Mengelola, menetapkan prioritas anggaran.
Mengawasi pelaksanaannya itu sulit.
Dan Pak Jokowi sudah membuktikan ya.
Bagaimana seluruh tingkatan pejabat di negeri ini.
Dari mulai Mahkamah Agung.
Dari mulai DPD, DPR, ketua DPR RI, menteri, sikat.
Jadi nggak ada tuh yang namanya omong tumpul ke atas, tajam ke bawah.
Bangun dari tidur.

Dan itu bukan.
Episode berikutnya kita bahas soal.
Ada Menkop, ada Menteri Koperasi, ada Menteri Koperasi.
Nanti di episode berikutnya kita akan kupas soal rekam jejak. Menuduh korupsi 23 triliun.
Kasih datanya.
Lalu menyatakan kalau tidak fitnah tidak enak.
Apakah ini politisi kita?
Seperti ini. Ya. Oke, terakhir Mas Hanta.
Waktunya udah habis ini.
Ada dua narasi yang disuguhkan.
Narasi keberlanjutan, continuity, dan juga narasi perubahan atau to change.
ada dua hal yang ingin saya sampaikan
Satu, dalam peradaban demokrasi kita biarkan ini terbiasa masyarakat melihat.
Gak apa-apa bertarung, gagasan, visi misi, program masing-masing, rekam jejak, prestasi.
Saya mau sampaikan itu nomor dua.
Negatif campaign biasakan.
Yang penting jangan black.
Boleh negatif campaign, no black campaign.
Ditempurkan gagasan visi program.
Nah, itu satu, nomor satu.
Pilihlah dengan hati nurani yang terbaik menurut Anda semua sesuai hati nurani.
Yang kedua, jadikan ini pressure berdemokrasi ini jangan habis-habisan.
Jangan lupa petanya berubah terus.
Itu lihat tuh foto Pak Jokowi dan Pak Anies.
Saya ingat saya bawa debat debat kandidat di UI.
2014 di sebelah saya Tantowi Yahya, sebelahnya Anies Baswedan.
Mas Anies mewakili seperti ini abang ini.
Memperjuangkan politik Pak Jokowi.
Itu cair sekali ya Mas Hanta ya.
Tontowi berseberangan.
Jalannya tiba-tiba beliau jadi.
Maksud saya jangan lupa.
Nanti tiga capres setelah selesai kita gontok-gontokan.
Mereka duduk nanti bisa bersama seperti sekarang.
Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Jadi tetap boleh kita bertarung gagasan.
Tapi tetap bersaudara.
Jaga persatuan Indonesia.
Mantap itu Mas Anto.
Terakhir ini sentilan dari teman-teman komisi co hari ini.
Aldo cuma sendiri ya.
Coba dirangkum semuanya ini perdebatan panas kita malam hari ini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tepuk tangan lu untuk perdebatan yang panas hari ini.
Sampai aus saya.
Kalau ngomongin masalah tamu-tamu yang hadir pada malam hari ini, Mbak Nana.
Pak G salah satunya.
Pak Gis, dulu saya ingat banget pas masa sosial media ketika Pak Gis merubah logo Ancol.
saya ingat banget waktu itu
Karena waktu itu pagi.
Pak Gis untuk pertama kalinya berhasil menyatukan netizen.
Netizen bersatu untuk menyerang waktu itu.
Waktu itu, Pak.
Karena waktu itu.
terus diimbang pak
jadi gak penuh marah
Larinya ke

gak penuh marah
kalau ini ngomongnya gak perlu jatuh pak
Masa lalu lanjut.
Anak-anak muda tuh netizen pada ngomong.
Karyawan-karyawan Ancol jadi panik, Pak.
Takut kayak startup lain kena layoff.
Itu yang mereka takutkan.
Itu yang mereka takutkan.
Itu Pak Ges yang pertama.
bang faldo maldini
Kedua saya tentunya adalah Bang Faldo Maldini.
Bang Faldo Maldini di umur yang sangat muda.
Baru dia yang berhasil mencapai eselon 1.
Luar biasa sekali Bapak Faldo Maldini.
Ya walaupun mungkin sekarang udah disalip sama Pak Menpora.
Bang Faldo ini spesial banget ada di sini.
Karena tadi aku udah nanya langsung ke tim kreatif.
Nanya kenapa Bang Faldo bisa ada di sini.
Tim kreatif dengan tegas menjawab.
Tapi kalau kita ngomongin Bang Faldo juga.
Karena kalau kita perhatikan Instagramnya.
Bang Faldo itu sering banget menjawab, menangkis kritikan Pak Anies.
Wah, rajin banget.
Menjawab Anies kritik, dijawab Bang Faldo.
Anies kritik dijawab Bang Faldo.
Bang Faldo itu tugas utamanya adalah staf sus bidang penangkis Anies.
Kita nggak tahu ya.
Gak ada kerjaan lain ya.
Nggak ada pilihan lain.
Pak Anies, jujur saya juga salah satu penggemarnya Pak Anies sebenarnya.
Tapi banyak beberapa kebijakan Pak Anies itu yang menjadi pertanyaan bagi saya, Bapak-bapak.
Salah satunya ketika Pak Anies merubah nama rumah sakit jadi rumah sehat.
Waktu itu saya jadi korban, Pak.
Saya dulu kalau misalnya keluar rumah, ketika tetangga saya nanya,
Do mau ke mana?
Mau ke rumah sakit.
Sekarang ketika namanya dirubah jadi rumah sehat,
Saya jadi bingung.
Saya keluar rumah, tetangga saya nanya.
Do mau ke mana?
Mau ke rumah sakit.
Mau ke rumah sehat.
Siapa yang sehat?
Ya udah semoga cepet sakit ya.
Jadi begitu, Pak.
Jadi bingung saya sekarang. Dan setelah
Salah satu lagi kebijakan yang membuat saya bingung adalah ketika Pak Anies merubah
Nama jalan menjadi nama komedian.
Waktu itu nama-nama komedian Betawi jadi nama jalan.
Itu saya setuju untuk menghormati komedian.
Tapi yang jadi masalah jangan sampai ini jadi berkepanjangan.
Takutnya semua jalan jadi nama jalan.
Jadi nama komedian.
Karena saya nggak siap, Pak, kalau misalnya saya lagi jalan dari kantor, nanya ke orang.
Pak, mau ke CNN mana ya?
Oh, mau ke CNN, Mas.
Masnya lurus aja lewat Adul.
Nanti di Adul Mas belok kanan pas ketemu Komeng.
Masnya lurus ketemu Komeng, nanti pas nah di situ ada Sule.
Di Sule udah baru Mas ketemu.
Dan satu lagi yang paling kasihan dari berubahnya nama jalan jadi nama komedian.
Bapak-bapak tahu siapa?
Bang Narji sekarang udah jadi politisi, bukan komedian.
Sedikit lagi dia jadi nama jalan, Pak, tapi tidak jadi.
Nama saya Aldo, terima kasih.
Aduh, sentilannya malam ini.
Terima kasih Aldo dari Komisi co sekaligus menutup diskusi kita yang panas pada malam hari ini.
Sekali lagi pesta demokrasi 2024 adalah pesta kegembiraan.
Jangan gontok-gontokan karena pada akhirnya kita juga harus bersatu untuk republik ini.
Terima kasih sekali para narasumber yang sudah bergabung pada malam hari ini.
dan juga teman teman dari barat
Dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Sriwijaya Palembang, Sumatera Selatan.
Kita ketemu lagi nanti setiap hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat di Political Show.
Masih banyak topik-topik jelang Pilpres 2024.
Sekali lagi, jangan lupa berikan suara Anda 14 Februari 2024 hari Rabu untuk Indonesia.